Siang ini dan minggu besok, Kota Depok melakukan uji coba penerapan aturan ganjil genap untuk pertama kali.
Kebijakan ini berlaku bagi kendaraan roda 4 dari pukul 12 siang hingga 6 sore.
Penerapan aturan ini merupakan respon pemerintah dan kepolisian Kota Depok atas kemacetan.
Yang kerap terjadi di Jalan Margonda Raya, khususnya pada akhir pekan.
Sanksi belum akan dikenakan bagi pengemudi kendaraan dengan plat nomor yang tidak sesuai dengan tanggal pada masa uji coba ini.
Sementara itu berdasarkan pemantauan tim lapangan.
Lalu lintas di Jalan Margonda Raya terpantau ramai dan lancar pada pagi hari.
Meski sempat tersendat di depan pintu masuk sejumlah pusat belanja yang berlokasi di jalan ini.
Untuk mengendalikan mobilitas penduduk di Kota Depok, Jawa Barat,
Pemerintah Kota Depok memulai uji coba penerapan
Aturan ganjil genap bagi kendaraan roda 4.
Dan untuk melihat lebih jauh terkait uji coba itu sudah terhubung kita dengan produser lapangan CNN Indonesia ya.
Kita ingin mengkonfirmasi bagaimana menjelaskan situasi di sana.
Apa dampak dari penerapan uji coba gage di kawasan Margonda Depok ini, Syifa?
Iya, selamat sore Ferdi dan pemirsa.
Untuk saat ini di mana jam menunjukkan pukul 16.55 kurang lebih waktu Indonesia Barat.
Untuk uji coba ganjil genap di kawasan Depok, Jawa Barat ini memang sudah dimulai pada pukul 12 siang tadi.
Dan akan berlangsung hingga nanti pukul 6 sore waktu Indonesia Barat.
Di mana hari ini 4 Desember 2021 merupakan hari pertama uji coba kebijakan ganjil genap.
Di Kota Depok, tepatnya di Jalan Raya Margonda ini.
Nah, saya sekarang berada di Simpang Ramanda di Jalan Raya Margonda Depok yang mengarah ke Jakarta.
Di sini tampak terlihat Ferdi, di mana masih ada petugas dari Satlantas Polres Depok, Jawa Barat.
Bersama dengan Dishub dan juga TNI serta Satpol PP setempat yang masih mengulir.
Begitu alur lalu lintas roda 4 khususnya dari arah Depok yang akan mengarah ke Jakarta.
Berhubung hari ini merupakan tanggal genap, maka mereka ataupun kendaraan roda 4 yang berplat ganjil.
Akan diarahkan berbelok ke kiri menuju Jalan Arif Rahman Hakim untuk menuju kawasan Beji, Kukusan, dan sebagainya.
Jadi memang untuk kebijakan.
Uji coba ganjil genap ini sendiri baru dimulai hari ini dan akan dilakukan setiap akhir pekan.
Yaitu Sabtu dan Minggu setiap pukul 12 siang hingga pukul 6 sore waktu Indonesia Barat.
Nah, untuk simpul penyekatannya sendiri, Ferdi dan juga pemirsa perlu diketahui ini.
Ada 3 titik pantau dari petugas di kawasan Depok.
Yang pertama ada di flyover Universitas Indonesia dari arah Jakarta.
Menuju ke arah Depok.
Kemudian ada di tempat saya saat ini berdiri di Simpang Ramanda.
Dua arah begitu dari kota Depok menuju Jakarta dan sebaliknya.
Kemudian satu titik lagi ada di jalan ataupun di Simpang Juanda.
Yang akan keluar ataupun masuk tol Juanda di Kota Depok itu sendiri.
Nah, memang sejak kami pantau tadi sekitar satu jam yang lalu.
Ini kawasan Margonda.
Masih padat seperti akhir pekan-akhir pekan pada biasanya.
Dan memang kebijakan uji coba ganjil genap ini merupakan respons dari Kota Depok.
Untuk mengakhiri kemacetan yang kerap terjadi di Jalan Raya Margonda Depok, Jawa Barat.
Nah, untuk tim CNN Indonesia sendiri juga sejak tadi pagi sudah berbicara atau berbincang.
Begitu dengan warga Depok yang memang sehari-hari melintasi.
Jalan Raya Margonda Depok ini.
Dan beberapa menyatakan bahwa memang sosialisasi ataupun pemberitahuan.
Tentang kebijakan ganjil genap di Kota Depok ini belum merata dan belum efektif.
Ada beberapa yang sudah tahu kebijakan ini, namun belum mengetahui detil-detil kawasan mana saja yang ditutup.
Kemudian jam berapa kebijakan ini dimulai dan lain sebagainya.
Nah, di sisi lain memang dari.
Kepolisian, yakni Satlantas Polres Depok sendiri mengakui bahwa sosialisasi terus dilakukan.
Dan memang untuk dampak-dampaknya sendiri masih terlihat.
Terutama di tiga simpul ataupun tiga titik pemantauan tadi.
Di mana dari dampak yang terjadi akibat dari penyekatan-penyekatan.
Ataupun pengalihan arus yang dilakukan.
Maka terjadi kepadatan yang cukup.
Namun dari Satlantas sendiri mengaku akan terus melakukan uji coba ini dengan efektif.
Dengan seksama dan nantinya akan mengkaji ulang dan mengevaluasi.
Apa yang harus dilakukan ke depannya.
Agar nanti warga Depok, Jawa Barat khususnya akan semakin terbiasa dengan kondisi ini sendiri.
Nah, tadi juga yang salah satu yang disampaikan oleh warga Depok ataupun pengendara roda 4.
Yang ada.
Di sini mereka meminta bahwa salah satu keberatannya adalah kebijakan ganjil genap ini dilakukan di akhir pekan.
Di mana ini kontras dengan kebijakan ganjil genap yang ada di wilayah penyangga ibu kota DKI Jakarta.
Di mana ganjil genap diterapkan pada saat hari kerja.
Dengan kontras kebijakan ini menurut warga ataupun pengendara ini cukup merepotkan.
Belum ada sosialisasi yang mumpuni.
Dan mereka belum bersiap untuk mencari jalan alternatif lainnya, Ferdi.
Dan memang untuk kebijakan ganjil genap di Kota Depok ini.
Masih dihususkan bagi pengendara roda 4 berplat hitam.
Dan belum berlaku bagi sepeda motor ataupun kendaraan roda dua.
Nah, selain itu untuk kendaraan.